Maximilian Gunter dari tim Maserati MSG berhasil mengakhiri seri balapan Formula E di Indonesia.
Sebagai juara balapan Formula E seri ke-11 di Jakarta International E-Prix Circuit.
Yang digelar pada Minggu 4 Juni 2022.
Pembalap yang memulai balapan dari grid terdepan ini berhasil finish di posisi pertama.
Setelah bertarung memperebutkan posisi juara dalam 38 lap bersama 20 pembalap lainnya.
Max Gunter juga terlihat sempat bertarung dengan dua pembalap yakni Jack Dennis dari tim Avalanche Andretti.
Yang finish di urutan kedua dan juga Mitch Evans dari tim Jaguar TCS yang finish di urutan ketiga.
Max Gunter mengaku senang terlebih setelah berhasil mencetak dua pole position dan dua kali podium secara berturut-turut.
Di mana pada Sabtu meraih podium ketiga dan Minggu meraih podium pertama.
Yeah, I'm extremely happy about this achievement today. Really.
Really proud and yeah, pretty perfect weekend, I would say. Apart.
From the P3 yesterday, we topped every session, so yeah, huge, huge feeling and really.
Really happy for the team. So first of all, thank you so much for the great and warm welcome here in Jakarta, in Indonesia.
It was very warm indeed, and yeah, I really enjoyed being.

Weekend for me. It had so much to offer.
My visit here in Indonesia.
So thanks for your support. I hope you enjoy.
saya harap anda menikmati pemenangnya